Jika mendengar kata Citayam, banyak orang akan mengingat fenomena Citayam Fashion Week.
Atau peragaan busana ala anak-anak Citayam di kawasan Sudirman, Jakarta beberapa waktu lalu.
Namun, Citayam yang merupakan daerah di sekitaran Depok dan berbatasan dengan Kabupaten Bogor, Jawa Barat ini.
Juga menyimpan cerita unik soal kuliner kaki lima dengan harga yang merakyat.
Seperti kali ini, saya mencoba steak ala Citayam yang punya konsep unik.
Makannya boleh steak, tapi lihat nih, sangat unik karena desain tempatnya dibuat mirip ala tenda pecel lele.
Sesuai dengan jargonnya, yakni rasa bule, harga pecel lele.
Soal harga, tenderloin di sini memang terjangkau.
Dibanderol mulai dari Rp25.000 saja untuk satu porsi steak berukuran 70 gram.
Lengkap dengan kentang, sayur, dan sausnya.
Ternyata biarpun murah, daging di sini tetap empuk, juicy, dan sama kayak tempat lainnya, bisa pilih tingkat kematangannya juga.
Sausnya juga ada beragam nih yang bisa dicoba.
Enak. Cuma di Citayam nih guys.
Selain tenderloin, di restoran steak ala Citayam ini juga ada pilihan chicken steak dan salmon steak yang gak
Untuk saus ada pilihan saus barbecue dan mushroom.
Untuk chicken dan tenderloin, juga saus tartar untuk pilihan salmon steak.
Saya emang suka steak ya gitu kan.
Cuman stick itu buat saya sendiri itu mahal-mahal kan.
Di resto tuh mahal, di atas 100 sudah pasti gitu.
Kalaupun yang murah dia stick yang bertepung, kalau nggak meltik gitu kan.
Nah, terus saya ngelihat di daerah sini kan kampung ya. Ini banyak banget.
Orang-orang yang sebenarnya belum pernah nyobain steak yang beneran steak gitu.
Nah, akhirnya saya coba-coba untuk explore, bisa nggak sih steak dibikin murah gitu kan.
Meski baru dibuka sekitar 4 bulan, steak ala Citayam ini sudah jadi incaran banyak orang.
Karena ramai diperbincangkan di media sosial.
Selain itu, harga yang bersahabat yakni berkisar antara 25 hingga 95 ribu rupiah juga menjadi daya tariknya.
Kemarin di media sosial pernah ada yang repost juga tentang steak di sini.
Katanya enak banget dan akhirnya kita penasaran, akhirnya kita nyoba ke sini dan ternyata rasanya emang bener enak banget.
Harganya juga sesuai dengan dia dompet-dompet kita lah.
Jadi emang rasanya juga benar-benar enak banget.
Kalau tadi sudah mencicipi steak ala Citayam, kali ini saya ajak Anda mencoba masakan Jepang ala Citayam.
Harganya juga gak kalah bikin kaget.
Di sini ada sushi dengan harga Rp8.000 saja.
Sushi yang ada di tangan saya ini harganya hanya Rp8.000 saja.
Terbilang murah ya untuk makanan sejenis sushi seperti ini.
Dengan harga 8.000 kita udah dapat 8 potong sushi yang di dalamnya juga udah ada topping ayam.
Ternyata rasanya cukup nikmat loh.
Sushi di sini memang tidak menggunakan beras Jepang.
Selain itu, seluruh pilihan topping sushi dibuat matang mulai dari ayam, daging, hingga tuna.
Namun dengan harga berkisar 8 hingga 12 ribu rupiah saja, sushi ala Citayam ini sangat layak untuk dicoba.
Selain sushi, ada pula pilihan ramen, dimsum, hingga rice bowl dengan harga yang juga terjangkau.
Kalau aku Ramenzilla sama fish dimsum goreng.
Karena menurut aku Ramenzilla itu.
Kuahnya juga enak, pedas yang suka pedas.
Juga menurut aku harga yang segitu affordable banget buat di kantong pelajar kayak aku sih.
Uniknya, pemilik kedai ala Jepang di Citayam ini mengaku masih tetap bisa mendapatkan untung sekalipun berjualan dengan harga yang amat miring.
Tetap ada margin untung sih alhamdulillah, walaupun marginnya belum terlalu besar gitu ya.
Kedua kedai jajanan kaki lima di Citayam ini memiliki satu kesamaan.
Yakni berusaha menyajikan makanan ala restoran dengan harga yang terjangkau.
Jadi, Anda tertarik jalan-jalan ke Citayam untuk mencoba kuliner ini?
Nabila Putri, Fajar Ahmad, Citayam, Depok, Jawa Barat.